Kita ke informasi berikutnya. Kalau tadi kita sudah menghadirkan informasi terkait geng motor.
Nah, ini ada kisah yang tentunya harus kita ingat terus menjadi pembelajaran hidup kita.
Di mana 13 tahun ini bencana gempa tsunami sudah berlangsung.
Yang juga terjadi di Aceh dan juga beberapa negara lainnya ya pada waktu itu.
Dan juga ini diperingati dengan sangat sederhana di Aceh sendiri oleh pemerintah Provinsi Aceh.
Di Desa Menasah Masjid, Kecamatan Leupeng, Kabupaten Aceh Besar pada Selasa pagi.
Peringatan dilakukan dengan berziarah ke kuburan massal di desa setempat.
Gubernur Aceh meminta warga tidak melupakan tsunami.
Dan agar selalu siaga menghadapi berbagai kemungkinan bencana di masa mendatang.
Tahun tsunami diperingati di berbagai lokasi di Provinsi Aceh pada Selasa 26 Desember.
Salah satunya adalah peringatan yang digelar oleh pemerintah Aceh.
Dan dipusatkan di Desa Menasah Masjid, Kecamatan Lepeng, Kabupaten Aceh Besar.
Di sini, peringatan digelar secara sederhana yang diawali dengan ziarah kuburan massal.
Kuburan masal desa ini merupakan tempat disemayamkannya ratusan korban tsunami dari desa setempat.
Tsunami yang melanda Aceh pada 26 Desember 2004 telah menelan korban sebanyak 160 ribu jiwa lebih.
Pasca bencana, kehidupan masyarakat pun berubah drastis.
Sebagian masyarakat yang tinggal di pesisir bahkan memilih pindah ke daerah lain yang jauh dari laut.
Karena takut bencana yang sama terulang kembali.
Seperti yang dialami Ratna, seorang warga Kabupaten Aceh Jaya.
Ia bersama keluarganya memilih pindah ke sebuah desa di Kabupaten Aceh Besar yang lokasinya berada di kaki perbukitan.
Jadi pindah kemari karena kan nggak tenang lagi di sana.
Jadi karena pikirnya ke Banda Aceh ini rame orang, apa yang terjadi kita tahu.
Kalau di kampung.
Ada lagi yang ada kampung bisa kita hitung berapa orang lagi.
Akhirnya pulanglah ke Banda Aceh.
Tinggal di sini di Leupung.
Cik Leupung tinggalnya pertama di masa masjid.
Nggak tenang juga melaksanakan masjid karena kan dekat laut.
jadi kalau gumpa gumpa kita honda satu
jadi kan kalau gumpa gumpa gak bisa lagi
Honda satu.
ada suami satu lima
akhirnya tinggal di masamizid sekarang
Kalau.
Tiga, punya suami tadi lima.

Di sana dekat Brian.

Sementara, Gubernur Aceh mengingatkan warga agar tetap mengenang bencana tsunami.
Sebagai sebuah pembelajaran bagi kehidupan.
Warga Aceh diminta selalu siaga menghadapi berbagai kemungkinan bencana di masa mendatang.
Kayaknya sepertinya.
Buku yang diedar ke sekolah-sekolah dan perlu di sekolah juga.
0811.
Masukan muatan lokal yang termasuk 1, 1. 11, 11, Agar generasi muda ke depan.
Puluhan tahun, depan.
Setiap tahun, pemerintah Aceh memperingati tsunami di lokasi yang berbeda.
Tsunami telah menciptakan sejumlah kuburan massal di Provinsi Aceh.
Kuburan-kuburan masal itu bisa ditemui di hampir setiap lokasi.
Yang pernah tersapu bencana 13 tahun lalu.
Di antaranya, kuburan massal dengan korban terbanyak di Desa Siron.
Kecamatan Ingin Jaya, Kabupaten Aceh Besar.
Di sana disemayamkan sebanyak 46.718 korban tsunami.
Sedangkan kuburan massal di Ulele, Kecamatan Meuraxa, Kota Banda Aceh.
Terdapat kuburan massal sebanyak 14.264 orang.
Ibnu Hajar, Aceh.